Informasi pertama, pemerintah Kota Depok resmi memberlakukan pembatasan aktivitas warga pada malam hari atau aturan jam malam.
Mulai Senin 31 Agustus, Wali Kota Depok Muhammad Idris menyebut aktivitas warga Depok di luar ruang akan dibatasi hanya sampai pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Dalam rilis yang ditandatangani oleh Wali Kota Depok dinyatakan akan ada pembatasan jam operasi kafe, restoran, dan pusat belanja hingga pukul 18.
Serta khusus untuk layanan antar hingga pukul 22.
Pemkot Depok juga akan mengoptimalisasi peran kampung siaga COVID-19 dengan prioritas kegiatan di antaranya pendataan tempat kerja warga.
Pengawasan keluar masuk tamu di rumah warga, dan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Pemberlakuan kebijakan ini diharapkan dapat menekan kasus penyebaran COVID-19.
Mengingat Kota Depok masih menempati peringkat pertama jumlah akumulasi kasus positif COVID-19 terbanyak di Jawa Barat.
Hingga 30 Agustus total ada 2.152 kasus positif.
COVID-19 di Kota Depok.